Menambah waktu untuk beribadah merupakan aktivitas umat muslim di bulan Ramadan.
Tidak terkecuali bagi para penyandang tunanetra di Banyuwangi, Jawa Timur.
Tepatnya di Pondok Pesantren Anak Berkebutuhan Khusus Kiai Haji Ahmad Dahlan.
Kegiatan Tadarus Al-Quran Braille ini diadakan setiap tahun selama bulan Ramadan.
Butuh cara khusus untuk mengajarkan para santri Al-Quran Braille.
Yakni kepekaan dan kemampuan jari jemari.
Tahapan yang harus dilalui diawali dengan belajar Iqra, buku tajwid, hingga ke tahap Al-Quran Braille.
Bisa berapa kali baca Al-Quran, Mas Eko?
Tapi setiap hari mesti baca ya.
Di bulan Ramadan ini tiap hari Mas tadarus Mas?
Di sana tadarusan di SLB.
Di SLB ya Mas.
Tiap hari ya.
Mas Eko sekarang kelas berapa, Mas?
Ada kesulitannya juga karena ada beberapa anak yang memang kemampuan.
Kepekaan ini juga beda-beda.
Kalau ininya lancar.
Ini setiap hari, Pak, ya?
Yang setiap hari yang anak-anak yang di sini aja, yang di pondok.
Tapi yang ini kan mereka pada pulang kan gitu ya.
Ada pemandangan berbeda di rumah dinas Wali Kota Probolinggo, Jawa Timur pada Ramadan ini.
Di salah satu sudut rumah dinas terdapat Al-Quran raksasa.
Berukuran 1 x 1,5 meter.
Yang ditempatkan pada meja khusus terbuat dari kayu jati.
Dalam membaca Al-Quran seberat 160 kg ini,
Membutuhkan dua orang untuk membalik setiap lembaran kertas.
Menurut para hafiz hafizah,
Tulisan di dalam Al-Quran ini terlalu besar.
Sehingga pembacanya harus ekstra teliti.
biasanya tanpa membaca al quran
Membaca Al-Quran.
Biasanya tanpa mushaf.
Sehingga ketika membaca pakai mushaf.
Apalagi mushaf yang Al-Quran raksasa seperti ini.
Maka agak kesulitan.
Jadi alhamdulillah program ini adalah program yang sangat baik.
Al-Quran raksasa ini merupakan pemberian dari Yayasan Pendidikan Ilmu Al-Quran Wonosobo.
Kepada Wali Kota Probolinggo Habib Hadi Zainal Abidin.
Tim Liputan CNN.
Indonesia.